Inilah ruang kelas milik Fakultas Teknologi Industri FTI UMI Makassar Kamis siang.
Ruang kelas ini nampak berbeda dengan ruang kelas pada umumnya.
Pasalnya, ruang kelas dibentuk menyerupai terowongan dan terinspirasi dari terowongan bawah tanah milik PT Freeport Indonesia.
Selain ruang kelas baru bagi mahasiswa, terowongan sepanjang 30 meter ini juga digunakan sebagai ruang pelayanan, perpustakaan, hingga musola mini.
Uniknya terdapat juga ruangan penyimpanan sepatu, tas, dan barang mahasiswa dalam bentuk pipa air.
Karena sekarang ini kita tadi duduk bersama-sama, tidak lain adalah seperti ini.
Jadi ilmu itu tidak harus di kelas.
Di mana saja, ya, tempat saja, dan ini sudah dilengkapi dengan fasilitas IT. Ya.
Ini perpustakaan digital, ini tempat pelayanan.
Administrasi mahasiswa ini sekaligus berfungsi sebagai musola.
Dan aktivitas keseharian mahasiswa, kerja tugas, istirahat, dan sebagainya.
Idenya seperti tambang terowongan, tambang bawah tanah di PT Freeport.
Kenapa Pak menggunakan konsep itu, Pak?
Konsep itu sesuai dengan latar belakang keinsinyuran, keteknikan kami.
Ada teknik pertambangan, teknik kimia, dan teknik industri.
Dan setiap kota ini.

Ruang kelas ini juga dapat menampung hingga 200 mahasiswa jika ada seminar.
Untuk membangun ruang kelas ini, UMI Makassar menggelontorkan anggaran sebesar 250 juta rupiah.
Ibnu Munsir, Makassar, Sulawesi Selatan.